Kita ke informasi lain, mulai 1 April 2017 pemerintah akan berlakukan peraturan Kementerian Perhubungan terkait angkutan umum berbasis online.
Dalam Permen Nomor 32 Tahun 2016, ada 11 poin yang harus dipenuhi oleh seluruh operator penyedia jasa angkutan berbasis online.
Kementerian Perhubungan memberi waktu 3 bulan untuk pihak operator.
Kisruh angkutan umum konvensional dengan angkutan umum berbasis online berbuntut panjang.
Sejumlah aksi demonstrasi di berbagai daerah berujung bentrok yang dipicu tak jelasnya aturan bagi angkutan umum berbasis online.
Kementerian Perhubungan akhirnya mengeluarkan aturan yang harus dipenuhi penyedia jasa angkutan berbasis online.
Setuju untuk melakukan sesuai dengan yang kita buat.
Kita akan berlakukan 1 April, tetapi memang hal-hal atau pasal-pasal yang
Di dalamnya yang memang dibutuhkan waktu, kita berikan waktu.
Dan dalam beberapa hari ini, besok Minggu, kita akan sosialisasi.
Salah satu isinya adalah soal tarif batas bawah angkutan berbasis online.
Nanti kan ada perhitungan cost yang dianggap dasar, ya kan?
Sehingga kalau tarifnya di bawah kos dasar itu ya dianggap berarti kan nggak wajar tarifnya.
Pemerintah memberikan tenggat waktu 3 bulan.
Kepada operator terkait penyesuaian SIM, STNK, kuota armada per kota, dan batas tarif bawah dan atas.
Sementara itu, Kementerian Kominfo akan menjadi eksekutor.
Bila terjadi pelanggaran yang dilakukan oleh penyedia jasa angkutan online.
Iya, nanti kalau melanggar aturan.
Enggak, kalau misalkan aturannya kan oleh perhubungan.
Nah, kalau melanggar mereka minta ke saya.
Keberadaan angkutan berbasis online.
Di Indonesia menjadi alternatif baru bagi masyarakat yang menginginkan transportasi layak.
Namun keberadaannya harus mengikuti aturan yang jelas.
Agar persaingan bisnis secara sehat transportasi antara konvensional dan online bisa terjaga.
Akbar Junisa Surya, Jakarta.